Kalau berapa banyak kan di sini.
Kamera ini kita modular ya.
Titik kabelnya sudah kita siapkan.
Tinggal kita tentukan berapa yang kita mau pakai.
Cuman rata-rata kita punya dari 30.
Sampai 40 yang kita bisa.
Install di lapangan ya.
Di sini bisa bersidang langsung.
Misalnya ada kejadian menentukan.
Mau pencet tombol merah.
Jadi bendera merah di lapangan.
Kita kan punya digital flag nih ya.
Kita.
Kita kasih tahu. Jadi siapa pun yang
Berada di ruangan ini.
Bisa menentukan stop.
Atau jalannya balap.